Kondisi cuaca yang tidak menentu, banjir, hingga tumpukan sampah muncul saat musim hujan tiba.
Kombinasi hal tersebut dapat memicu penurunan daya tubuh Anda yang sering kali berujung pada terjangkitnya penyakit.
Hal itu dipengaruhi oleh faktor cuaca yang tidak menentu ditambah lagi dengan adanya lingkungan yang lembab.
Sehingga menjadi pertumbuhan bagi jamur, virus, dan juga bakteri.
Nah, bila Anda tidak menjaga kesehatan Anda dengan baik, maka Anda akan rentan terserang penyakit.
Leptospirosis adalah penyakit akibat banjir yang paling sering terjadi.
Leptospirosis disebabkan oleh infeksi bakteri.
Leptospirosis biasanya ditularkan dari hewan-hewan seperti tikus, anjing, babi, dan sapi.
Orang yang terkena genangan banjir akan lebih rentan terkena leptospirosis.
Pasalnya, genangan air banjir mungkin saja telah tercemar dari urin hewan-hewan penyebar bakteri Leptospira.
Dibandingkan saat musim panas, nyamuk ternyata lebih mudah berkembang biak saat musim hujan tiba.
Maka tak heran jika demam berdarah menjadi salah satu penyakit akibat banjir yang juga sering terjadi.
Sejumlah gejala DBD antara lain demam tinggi, nyeri di belakang mata, ruam kulit, muntah-muntah, serta mengalami nyeri di otot dan tulang.
Penyakit ini memiliki beberapa fase.
Salah satunya adalah fase kritis yang terjadi 48 jam setelah munculnya gejala awal demam dengue.
Diare juga termasuk salah satu penyakit yang dapat ditularkan lewat air, meskipun sebenarnya penyakit ini bisa saja terjadi di luar musim penghujan.
Kondisi air dan sanitasi yang kotor dapat membawa bakteri yang menyebabkan gangguan pencernaan.
Berbagai tanda dan gejala diare meliputi tinja yang menjadi lebih encer, sering ingin buang air besar, perut kembung, hingga kram perut.
Diare tidak boleh dibiarkan terus-menerus karena dapat menyebabkan penurunan berat badan dan dehidrasi.
Ya tiap hari main lumpur. Akhirnya ini makin parah semalam, aduh bengkak kaki ya, meriang. Akhirnya saya ke sini ke BNPB, saya minta obat buat ini.
Bengkak ini gara-gara air lumpur itu atau kenapa?
Iya, kayaknya ya efek dari ini apa si kutu airnya ya, jadinya untuk tidur aja udah susah semalam.
Mas.
Berikut ini berbagai cara menjaga kesehatan saat musim hujan dan banjir melanda.
Pastikan air yang Anda konsumsi dalam kondisi bersih. Sebaiknya rebus air terlebih dahulu sebelum diminum agar lebih higienis.
Pastikan untuk selalu cuci tangan pakai sabun sebelum dan sesudah makan, pergi ke toilet, dan atau dari luar rumah.
Pastikan semua bahan makanan sudah dibersihkan sebelum dimasak.
Usahakan untuk tidak bersentuhan langsung dengan air banjir.
Banjir ini kan biasanya kotor ya, bau.
Terus ya kalau bisa sih karena habis banjir itu kan banyak bangkai tikus segala macam, kalau bisa disiram lisol dulu.
Kemudian ya jaga kebersihan lah.
Nah, di kala musim hujan maupun tidak musim hujan, Anda harus tetap membuang sampah pada tempatnya.
Guna mencegah potensi terjadinya banjir di permukiman rumah Anda.
Dan juga tentunya Anda tetap menjaga kondisi tubuh Anda.
Karena kesehatan dan juga kebersihan adalah hal yang utama.
Heranof Al Bashir, Kurnia Yurniawan, CNN Indonesia.